Sangat efektif, sangat efektif karena kita bisa membuka semua.
Pak Ganjar bilangnya nggak akan mulus, ada hambatan-hambatan.
Ya kita coba aja, kita lihat. Kita juga nggak tahu ya nanti kayak apa.
Tapi yang jelas tanggung jawab sejarah kita mengharuskan kita harus memulai untuk evaluasi semua sistem ini dengan angket DPR.
Artinya PKB mendorong angket ya?
Tapi akan tanda tangan semua bus yang di Senayan. Iya.
Syarat itu harus terpenuhi. Kalau setuju angket, syarat-syarat harus terpenuhi.
Dari minimal dua fraksi.
Rapat PKB yang di Senayan akan tanda tangan semua.
Pastilah, namanya juga pengusul.
Gus, ini muncul isu kalau penguasa ini coba untuk menggembosi hak angket, Gus.
Salah satunya mungkin dengan mengajak kubu 1 dan 3 ini untuk pragmatis menawarkan jabatan, kue kekuasaan untuk menggembosi hak angket.
Apakah PKB sudah dilobi, Gus?
Saya lihat kok belum ada tanda-tanda ya kekhawatiran itu.
Mungkin karena kita bisa menjelaskan bahwa angket ini tidak berniat buruk, tetapi berniat baik.
Ini untuk kebaikan semua pihak ya, supaya pemilu kita menjadi jurdil, langsung umum bebas. Itu yang paling pokok.
Sangat efektif karena kita bisa membuka semua kendala-kendala dari hak demokrasi rakyat.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.